Antrian penumpang yang hendak menjalani tes usap antigen di sejumlah tempat menimbulkan kerumunan.
Selain itu, syarat tes usap antigen juga tidak wajib bagi anak di bawah umur.
Lantas apa dasar Satuan Tugas Penanggulangan COVID-19 RI mengambil keputusan itu?
Kami telah terhubung dengan Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Halo, selamat malam Pak Heri.
Selamat malam Mbak Dea, salam sehat.
Ya Pak Heri, ini apa yang terjadi sehingga antrian tes usap antigen begitu panjang di beberapa kota?
Apakah ini karena aturannya diterbitkan secara tiba-tiba?
Ya, saya akan jawab dulu kenapa kemudian aturan ini keluar ya.
Saya rasa jelas dasar payungnya adalah mencegah mobilitas warga di masa liburan ini.
Jadi sejak awal sebenarnya sejak 2 minggu lalu.
Satgas sudah menyerukan kepada masyarakat.
Untuk menjalani liburan ini dengan aman dan nyaman tanpa bepergian.
Aman dan nyaman tanpa perjalanan.
Aman dan nyaman di rumah saja, kira-kira seperti itu.
Ya tentu saja ini tidak mudah, kami juga tahu masyarakat sudah jenuh gitu.
Tapi karena situasinya memang seperti ini, kami harus sampaikan bahwa penularan masih terjadi cukup tinggi.
Dan pengalaman dari tiga liburan sebelumnya.
Itu kenaikan kasus itu terjadi sangat signifikan.

Makanya ini adalah liburan panjang keempat yang saya rasa harus kita antisipasi.
Mestinya kita sudah belajar dari pengalaman pertama, kedua, dan ketiga.
Makanya kemudian lahir regulasi SE nomor 3 2020 ini.
Yang tujuan besarnya adalah membatasi mobilitas warga.
Dan kemudian upaya mitigasi dari Satgas atau pemerintah.
Agar penularan ini bisa dikendalikan.
jadi kita harus berpikir pikir

Tetap memutuskan untuk bepergian.
Atau melakukan perjalanan.
Mereka dipastikan tidak membawa virus.
Yang dibuktikan dengan hasil tes negatif dari antigen maupun tes PCR.
Seperti itu, Mbak Dea.
Khusus Pak Heri untuk perjalanan darat ini.
Kita lihat cukup banyak checkpointnya yang harus didirikan.
Bagaimana sebenarnya implementasi penegakan aturannya? Mengingat ini diperkirakan membutuhkan banyak personel gabungan untuk bisa menjaga checkpoint-checkpoint tadi.
Ya, jadi memang untuk menertibkan warga.
Kita memang memasang handicap ya.
Handicap itu akan menjadi handicap bagi masyarakat.
Kalau bepergian nanti akan ada checkpoint.
Kemudian ada random check gitu.
Selain kemudian beberapa moda transportasi mencaratkan tes antigen maupun tes PCR.
Terutama yang akan ke Bali kayak gitu.
Dan memang ini menjadi otoritas dari masing-masing.
Ini masing-masing satgas di daerah untuk mengambil langkah-langkah yang diperlukan.
Langkah-langkah yang paling sesuai dengan keadaan di daerahnya masing-masing.
Terutama kalau kita lihat sekarang ini di Jawa ya Mbak Dea.
Itu daerahnya sudah praktis semuanya sudah.
Nggak ada satupun yang hijau.
Mungkin yang hijau tinggal satu atau dua kabupaten di Jawa Tengah.
Selebihnya itu sudah oranye dan statusnya merah.
Jadi ini memang berisiko tinggi jika kita datang.
Maupun kita yang misalnya dari Jakarta yang masih merah.
Untuk pergi ke daerah yang oranye juga membawa resiko.
Ketika kita datang dari oranye atau hijau ke daerah merah.
Itu juga kita membawa risiko untuk tertular.
Nah, bicara soal resiko ini ada aturan.
Salah satunya anak usia di bawah 12 tahun tidak diwajibkan memenuhi syarat negatif tes usap antigen.
Meskipun akan ada random check oleh Satgas.
Apa dasarnya kemudian anak anak tidak harus punya hasil negatif tes usap antigen, Pak Heri? Ya.
Memang di dalam tes usap ini memang di ketentuan medisnya tidak disarankan untuk melakukan.
Tetapi memang ini yang di dalam aturan ini memang dibebaskan anak di bawah 12 tahun tidak perlu melakukan tes usap gitu.
Jadi ini sudah menjadi ketentuan.
Tapi Mbak Dea, ini adalah ketentuan ini berlaku antara tanggal 19 sampai tanggal 8. Jadi masyarakat juga tidak perlu terlalu panik.
Karena menjalani ini juga dengan melihat tujuannya sehingga aturan ini tetap bisa dijalankan.
Kami juga punya ketentuan peralihan di mana daerah-daerah tertentu, kabupaten kota yang merasa.
Memerlukan untuk memiliki aturan tersendiri atau secara khusus itu juga diperkenankan.
Dan itu diatur dalam SE ini di poin 4B, 4A dan 4B.
Selain ada 9 provinsi prioritas,
Tentunya Indonesia begitu luas, Pak, dan mobilitas kita tidak bisa batasi, mungkin punya kepentingan selain liburan.
Mungkin kepentingan bisnis dan lain-lain.
Di luar 9 provinsi prioritas ini seperti apa pengawasannya?
Ya, di luar provinsi ini karena memang bukan 9, kita ini sudah punya 10 provinsi prioritas.
Bahkan ada kadang-kadang sampai di 13 ya.
Yang sedang juga dalam pengawasan khusus karena mereka ini mengkontribusi lebih dari 80.
Jadi ini yang benar-benar diperhatikan karena dengan begitu kalau kita mengawasi mobilitasnya tentu akan mengurangi resiko penularan.
Nah, bagaimana dengan daerah-daerah yang di luar itu? Tentu saja mereka punya adjustment.
Satgas di daerah punya judgement untuk mengatur atau melindungi daerahnya dari potensi mobilitas masyarakat ketika memasuki libur Natal dan Tahun Baru kali ini, Mbak Dea.
Hmm.
Terakhir Pak Heri, ini soal kapasitas fasilitas kesehatan di beberapa provinsi sudah sangat di lampu merah.
Ini antisipasinya bagaimana untuk bisa mengakomodir misalnya ada penambahan kasus COVID-19 baru.
Setelah ada mobilisasi warga liburan Natal dan Tahun Baru?
Iya, tentu sebenarnya dengan kapasitas rumah sakit keterisian yang makin meningkat.
Sebenarnya itu sudah peringatan yang keras buat seluruh masyarakat Indonesia untuk menahan diri dengan liburan kali ini.
Gitulah. Karena kalau COVID ini sudah ada di sekitar kita.
Tapi tentu saja pemerintah juga nggak tinggal diam untuk mengantisipasi agar atau terjadi peningkatan.
Karena kalau dalam sejarahnya dalam tiga liburan terjadi peningkatan.
Makanya ketika terjadi peningkatan di Kementerian Kesehatan itu juga sudah punya beberapa plan A, B,
Dan C terhadap kenaikan berdasarkan persentase tingkat kenaikan.
Jadi misalnya di daerah-daerah tertentu nanti akan ditambahkan ruang isolasi mandiri dengan melibatkan hotel.
Ataupun tempat-tempat yang bisa seperti di Jawa Tengah.
Misalnya asrama haji yang sekarang kita tidak dipakai akan dioptimalkan untuk tempat isolasi.
Atau jika keadaan semakin memburuk misalnya dijadikan rumah sakit darurat.
Itu masing-masing satgas daerah dalam rapat mingguan mereka menyampaikan berbagai skenario nya itu.
Jadi kita sudah melakukan antisipasi.
Kendati pun tidak ada satupun dari kita yang berharap terjadi kenaikan lagi dalam 2 atau 3 minggu ke depan.
Baik, tempat-tempat isolasi sudah dipersiapkan sebagai langkah antisipatif.
Tapi tentunya jangan sampai salah satu dari kita tertular COVID-19.
Mudah mudahan semoga liburan kali ini di rumah saja.
Terima kasih Pak Heri sudah bergabung.
Bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih Mbak Dea. Selamat malam.